Lebih seneng nonton film atau dengerin lagu? Salah lu, Im. Justru karena itu gua mau ngidupin lagi.
Budaya pantun. Lu udah lupa, Im? Zaman kita masih muda, kita suka sindir-sindiran sama gebetan kita. Pakai
Pantun. Ulu ulu Ji, beh, ngomongnya jangan keras-keras atuh. Ah, Nanti ikannya pada kabur dengan suara. Mengapa?
Babe sama Pak Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Babe. Iya. Oh, dia ada? Ada, Be. Iya. Ada, Be. Iya. Di, jadi
Mancing kagak? Katanya lu mau bikin pepes di rumah.
Gua. Jadi atuh Beh, bentar ngambil pancingan dulu ya. Iya. Ya, lu udah tahu belum?
Bininya si Ojak, si Tati lagi sakit. Tahu beh, Iyo sama Kang Tisna rencananya mau jenguk ntar.
Iya. Kalau gua udah diwakilin mantu gua, si Surti. Yo, Bapak mandi dulu ya. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kasian ya Potati sampai sakit tipes kayak begitu. Iya, Bu Nur, mungkin kecapean bikin kue pesanannya buat.
Emak ya, Bu Nur? Mungkin. Tapi kan emak sudah ada yang bantu. Itu siapa namanya? Mbak Yanti. Oh. Oh, jangan-jangan.
Potati itu sakit gara-gara emaknya mau nikah lagi sama si Om Herman itu.
Det, saya pernah dengar katanya kalau kita ikut asuransi, seluruh biaya rumah sakit itu ditanggung, bener?
Bener, Bro. Tapi lu tiap bulan harus bayar premi.
Nah, kalau lo nggak mau capek, lo bayar tuh langsung preminya setahun.
Situ ikut asuransi, Det.
Kalau cuma ngandelin bubur kacang hijau gua? Nggak mungkin.
Kalau gua sih jaga kesehatan biar kagak sakit. Daripada gua mesti keluar duit buat bayar asuransi.
Iya, Man. Emang situ yakin bakal saya terus?
Lu berdua jangan ngedoain gua sakit dong.
Bapak sudah mau berangkat?
Oh iya Pak, Bapak sudah tahu belum kalau Potati itu masuk rumah sakit?
Sakit gejala tipes. Baru 2 hari yang lalu dibawa ke rumah sakit.
Kalau begitu, ibu harus segera besuk ke rumah sakit.
Bang Ojak dan Potati kan tetangga dekat dan sudah lama kenal dengan kita, Bu.
Kok cuma ibu yang jenguk? Bapak tidak mau jenguk?
Bapak kan harus ke kampus.
Ya sudah, nanti sore ibu jenguk Potati sama Mbak Isa. Tapi kalau rendangnya sudah selesai.
Nah, begitu kan bagus. Bapak berangkat ya.
Sebentar ya, Mbak Isa.
Burung dara, burung merpati, bikin sarang di atas panggung.
Kalau bicara kudu hati-hati, jangan sampai orang kesinggung.
Waalaikumsalam. Masuk, Im.
Nulis pantun? Buat apaan?
Im, ini bukan pantun biasa. Ini pantun cinta gua sama Ineke.
Lo berdua ketawain gue.
Ntar kalau gue dijadian sama Ineke, gue balik, gue ketawain lo.
Yuk kita mancing, udah siang nih.
Nah, ntar deh, gua ambil pancingan gua dulu.
Oh iya Bu, jangan lupa ya.
Nanti sebelum jenguk Pok Tati, ibu mampir dulu ke toko buah, beli buah.
Lebih bagus lagi yang udah di dalam keranjang dan dilapisi plastik. Sebab
Pak, kalau masalah yang seperti itu, indah usah dikasih tahu lagi. Ibu sudah tahu kok.
Ya udah, Bapak berangkat ya.
Lu tahu kagak pantun yang gue tulis tadi bakal bikin Ineke kelepek-kelepek.
Erot, ini zaman modern. Ah, anak-anak muda sekarang kagak senang dengerin pantun.
Lebih seneng nonton film atau dengerin lagu?
Salah lo, Im. Justru karena itu gua mau ngidupin lagi budaya pantun.
Lu udah lupa, Im? Zaman kita masih muda, kita suka sindir-sindiran sama gebetan.
Teh pakai pantun.
Ulu ulu Ji, beh, ngomongnya jangan keras-keras atuh.
Ah, emang apa? Nanti ikannya pada kabur dengan suara Babe sama Pak Haji.
Tis, tadi gue ngeliat motor keren di depan kontrakannya Ineke.
Terus kenapa tuh, Pur?
Kamu jangan suujon dulu.
Kata bapak saya, suujon itu gak baik.
Siapa tahu dia itu temennya Neng Ineke atau enggak temennya Neng Citra.
Ah, kamu cemburu ya, Pur.
Makasih ya, Pak.
Lo dari rumah sakit ya, Mai?
Alhamdulillah udah baikan be.
Oh gitu ya.
Gue juga udah nyuruh mantu gue tuh buat jenguk.
Iya, tadi juga ketemu sama Mbak Surti di sono.
Ya, semoga cepat sembuh, cepat pulang ya.
Pak Haji, Pak Odi, saya masuk dulu ya.
Mau terima telepon.
Tati udah mulai baik kan, Bang?
Kalau kata dokter sih lihat keadaannya besok.
Iya, makasih ya, Bang.
Pur, kalau kamu penasaran.
Mendingan kamu tanya aja langsung sama Neng Citranya.
Daripada nanti kamu mati penasaran.
Citra bilang dia cuma temennya.
Ya udah atuh, Pur.
Berarti sekarang kamu gak usah khawatir lagi.
Bisa aja dia bohong, Tis, biar gue tenang.
Terus dia jawab, cuman temenan.
Ya udah tuh.
Nanti kalau Mimi udah siap, kabarin Pipih ya.
Lu mau ke rumah sakit?